Dinilai cukup dapat mengendalikan kemacetan ibu kota.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta berencana akan melanjutkan kebijakan ganjil genap plat nomor kendaraan.
Usai mengawasi bersih-bersih di kawasan Monas,
Pasca perayaan Tahun Baru, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan kebijakan ganjil genap akan dilanjutkan.
Anies menjelaskan nantinya akan dipasang rambu-rambu permanen di ruas jalan yang memakai sistem ini.
Langkah ini agar tidak terjadi lagi perdebatan di masyarakat dengan alasan kurang paham dan belum menerima informasi.
Anies menambahkan kebijakan ini akan dievaluasi setiap 3 bulan.
Dan dengan mengumpulkan berbagai data baik dari Dinas Perhubungan maupun dari Korlantas Polri.
Kebijakan ganjil genap dilanjutkan.
Dan ini konsekuensinya kita.
Akan memasang rambu-rambu yang sifatnya permanen di ruas-ruas jalan.
Yang di situ ada ketentuan ganjil genap.
Mengapa rambu-rambu dipasang?
Karena di lapangan sering kali petugas kita berhadapan dengan pengendara yang berdebat.
Nah, sekarang kita berikan kepastian rambu-rambu itu.
Lalu ini berlaku untuk kendaraan roda 4 ke atas.
Dan kebijakan seperti juga kebijakan apa pun akan selalu ada.
Untuk yang ini kita akan kumpulkan data tiap 3 bulan.
Tapi bukan kebijakannya direview tiap 3 bulan.
Datanya dikumpulkan, kita lakukan review.
Tapi kebijakannya berlaku untuk terus sampai ada perubahan lagi.